Pasti kita berdua ini kamu. Nah. Aduh, nyampe juga kita ya.
Nyampe ya, Mbak. Ini jangan lupa loh bintang limanya.
Ya ampun, masih minta bintang 5 aja, kurang 6 juta penonton.
Aduh, tante kakak.
Aku punya sesuatu.
Kerupuk, tahu aja aku lapar. Dimakan ya?
Kamu baik banget ya. Aduh, pas banget nih rezeki anak soleha.
Eh, kita masuk yuk, mereka udah nungguin kita tuh.
Udah pada di dalam ya?
Yuk, yuk, yuk.
Duh, Iqbal.
Sama Kak Tiffany kok nggak ada-ada sih? Nggak dateng ya?
ga tau nih
Udah jam berapa sih, Bu?
Udah jam segini lagi.
Padahal kan kita jadwalnya padat ya nggak sih?
Aduh, sorry ya.
Nuhun.
Date sini sini sini. Dari mana sih? Pasangan date aku. Tadi diajakin makan bakso. Dari mana?
Sama kerupuknya mana tadi ya kerupuknya? Ya.
Kan tadi aku kasih.
Iya, nggak apa-apa, itu buat kenang-kenangan dari Iqbal ya.
Aduh, pas banget nih kita udah kedatangan.
Para pemeran dari Dilan 19.
Sekarang udah 1 tahun kita nggak pernah ketemu.
Apa kabar semuanya?
Tahun lalu cuman Iqbal sama Sasa.
Nah, sekarang kita udah ada Yuriko dan juga ada Nanda.
Eh, bukan Nandan lagi, Debo.
Di 1991 ini kan lebih banyak konfliknya, iya nggak sih? Iya.
Betul, Tante Fani.
Lebih tua. Oh ya, oke. Gimana di sini lebih banyak konflik ya, lebih banyak dramanya kah? Lebih banyak, iya. Kalau
Di yang 90 lebih menceritakan dari mereka nggak kenal dulu kan, Kak. Terus sampai akhirnya cara-cara Dilan.
Deketin Milea segala macam sampai akhirnya Coba gimana caranya? Gimana caranya? Gimana caranya? Nggak mau, nah, kamu. Ya ampun. Gitu terus di 91 ini lebih kayak.
Mereka kan udah jadian kan, proses bagaimana mereka jadiannya, terus habis itu apa yang terjadi pas.
Mereka pacaran sih. Kita ke Yolika sama ke Debo deh. Apa yang kalian rasain yang lebih
Lebih beda atau mungkin justru jadi lebih.
Tantangan, lebih beban juga buat kalian di Dilan 1991 ini? Kalau beban sih enggak ya, Karena kan
Sukses banget nih. Nomor 1 loh. Oh iya. Dua. Oh, nomor 2, nomor 2. Dua, dua, dua. Iya, tetap aja top 3 kan. Mm. Beban sih nggak ada ya, Bu. Iya. Lancar-lancar aja pas.
Syuting mungkin lebih di apa ya, penasaran aja kayak ah gimana ya ini film yang sekarang bakal gimana. Dan.
Sifat-sifat yang ditunjuk-tunjukin gitu, dimunculin dari misalkan dari Wati, dari Dilan dan teman-teman lainnya.
Termasuk juga Nandan, ada sesuatu yang baru dimunculin yang ada di trailer.

Kalau nggak salah. Iya, November, Desember. Yes. Akhir. Akhir-akhir.

Lebih lama dibandingin yang 90. Lebih lama, lebih lama. Lebih lama. Yang pertama itu cuma 27 hari.
Ini sekitar 1,5 bulanan. Oke. Dan tempat-tempatnya juga lebih lebih lebih.
Banyak itu. Kalau yang 90 kan cuma di Bandung sama ada di Jakarta. Kalau ini Bandung, Jakarta sama Jogja.
Orang kan jadi akhirnya gini, punya pandangan, punya cap nih kalau Iqbaal Ramadhan.
Itu ya Dilan gitu. Lo ngerasa terganggu sih nggak sih dengan itu? Secara kan ya filmnya Iqbal ya nggak akan cuma Dilan aja.
Saya juga akan ada Bumi Manusia dan juga mungkin akan ada yang lain.
Lainnya? Kalau terganggu sih, sejujurnya rada-rada terganggu gitu. Karena pada akhirnya.
Saking orang mengira gue Dilannya gitu, menganggap gue adalah Dilan, jadi Iqbal udah nggak ada gitu.
Jadi orang tuh ngeliat gue ya Dilan saja. Jadi kehidupannya Iqbal tuh gak ada gitu. Adanya.
Dilan aja. Jadi jadi sesuai dengan bagaimana Dilan hidup, bagaimana Dilan memutuskan sesuatu. Dilan aja pokoknya. Nah, itu hidup asli.
Iqbal juga buat para beberapa orang gitu. Oke. Ke Yoriko lagi sama ke Debo. Kemarin trailernya begitu hari pertama.
Langsung disambut antusias sekali oleh para penonton di YouTube, 1 juta kalau nggak salah. Iya. 1
Juta nggak nyampe sehari ya kalau nggak salah tuh. Satu hari 2 juta. 9 jam. Berapa? Pokoknya ya 9 jam itu udah 1 juta.
Dan satu hari itu 2 juta. Oke, itu gimana respons kalian? Bakal mikir nggak? Gila nih baru trailernya aja.
Sampai sedahsyat itu gimana? Tapi kan gini, artinya harapan penonton di film ini kan jadi makin besar lagi.
Ini aku rasa ini bakal lebih bagus ya dari yang 90. Maksudnya dari segi pengambilan gambar, segi
Sebelum syuting saja hype penonton ini sudah banyak sekali gitu ya, itu akhirnya jadi motivasi gitu buat.
kita jadi kesempat buat kita jadi untuk centang apa ya untuk sembunyi tapi disitu juga nggak bisa jadi
semangat untuk mengembang amanah ini
Karena di luar sana jutaan orang sudah berekspektasi, jutaan orang sudah memimpikan Dilan 1991 ini secepatnya keluar.
Itu akhirnya yang mendorong kita gitu untuk kayak ayo kita kasih yang terbaik, ayo kita kasih yang terbaik gitu.
Oke. Dan ini kan Dilan kan nanti kan ada Milea juga.
Iya, betul betul betul. Ya kan? Itu kita sudah persiapkan juga semuanya plan-plannya.
Jadi pokoknya nggak usah khawatir, nanti Dilan 1991 akan keluar, Milea juga secepatnya akan keluar juga.
Oke, Iqbal berarti nggak boleh tua-tua banget kan, umur terus berjalan.
Tahu kapan milihnya kapan Jadi kita
Kita harus awet muda gitu.
Itu Boleh kasih tahu tipsnya untuk awet muda buat temen-temen yang di
Duduklah sebelah berondong seperti ini pasti saya akan. Oke, Dilan.
1991 akan tayang 28 28 Februari. Februari.
Iqbal juga masih ada di Indonesia?
Premiernya pasti ada ya. Oke.
Kita akan lihat nanti seperti apa. Terima kasih Iqbal, Saza, Yuri. Thank you so much.
Juga Debo sudah datang di Showbusiness kali ini.
Mudah-mudahan sukses, lebih sukses lagi.
Terima kasih. Jangan lupa nonton ya.
Kalau mau nonton kabarin aja.
Aduh, makasih banget loh.
Mirip nggak kayak kakak sama adiknya? Wah, ibu dan anak. Ibu dan Oh,
Ibu dan anak, selamat pagi.
Semuanya itu tadi interview.
thank you banget semuanya untuk tadi interview kami dengan para pemeran dari dilan seribu sembilan ratus sembilan puluh satu